Kalau Akang masih senyum dan menegur Nuni.
Dan Mina gak mau hidup.
Di rumah Bang Muhyiddin.
Jangan pernah lagi berhubungan sama Selvi ya.
Kebangetan lu kalau masih berhubungan.
Ayo kita ke rumah Pak Muhyiddin.
Sebaiknya kamu gak usah ke sana.
Nanti ketemu sama Selfie lagi.
Ya udah di situ aja tuh duduk tuh kalau mau.
Lu jangan sok akrab sama anak gue.
Kalau kita kan dari dulu memang akrab.
Berani-beraninya lu ngelabrak anak gue.
Lu bilang si Rizal masih demen sama anak lu ya?
Bye.
Ini tuh salah paham.
Lu jawab pertanyaan gue.
Mantu gue botak.
Tadi udah gue salahin.
Gak terima lu ngelabrak anak gue.
Kan gue salah.
Sekali lagi lu berani-berani kayak begini.
Gua buka aib lu.
Assalamualaikum.
Itulah yang disebut kekuatan maaf, Mida. Udah, sekarang semuanya bubar. Bubar, ayo pulang, pulang, pulang, pulang. Bubar, bubar, pulang. Ayo pulang.
Gua heran tadi. Pada diam semua, nggak ada yang ngelawan. Pada malu.
Mak, banyak orang gitu. Bukan, dia pada takut sama gue. Gimana?
Tadi mak gue yang cerita.
Semua pada takut sama gue.
Si Noit diem. Apalagi si Nuni. Si Muhyiddin nggak kelihatan batang hidungnya.
Soalnya pesek, Mak, hidungnya. Kan gitu. Ya, sayang Indra nggak sempat ngeliat. Nggak.
Perlu ngeliat, kan Oma udah ceritain sama kamu.
Udah pulang ya, Mak. Ah, tunggu ntar aja, kenapa sih orang lagi cerita?
Ya, udah selesai.
Kalau Akang masih senyum dan menegur Nunik.
Berarti Akang gak sayang sama Mina.
Eh, lu kan jemput Indri?